Gempa dengan magnitudo 5,4 terjadi di Jayapura, Papua pada pukul 13.28 waktu Indonesia Barat atau sekitar pukul 15 waktu Indonesia Timur.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati menyebut gempa itu dirasakan di daerah Jayapura dengan skala intensitas 5 Modified Mercalli Intensity.
Hal ini berarti gempa bisa dirasakan oleh hampir semua penduduk dan dapat mengakibatkan keretakan pada dinding.
Dwi Korita menjelaskan gempa tersebut merupakan gempa dangkal akibat adanya aktivitas sesar aktif dan tidak berpotensi menimbulkan tsunami.
Meski begitu, ia tetap mengimbau warga agar waspada dengan menghindari bangunan yang retak atau rusak akibat gempa.
Perlu disampaikan pada hari ini, Kamis, 9 Februari tahun 2023, pukul 13 lebih
kepala bmkg dwi korita karnawati menyebut gempa itu dirasakan di daerah jayapura pada pukul tiga belas dua puluh delapan waktu indonesia timur
dan 140,70 derajat bujur timur, atau tepatnya berlokasi di darat pada kedalaman 10 km.
Dengan memperhatikan lokasi epicenter dan kedalaman hiposenternya,
Gempa bumi ini merupakan gempa bumi dangkal.
Akibat adanya aktivitas sesar aktif. Hasil analisis mekanisme sumber menunjukkan bahwa
dan satu ratus empat puluh tujuh puluh derajat hujur timur atau tepatnya berlokasi di daerah jayapura pada pukul tiga belas dua puluh delapan waktu indonesia timur
Gempa bumi ini berdampak dan dirasakan di daerah Kota Jayapura dengan skala intensitas 5 MMI.